Ya nggak apa-apa, yang penting berjalan dengan tertib. Ya.
Hari ini kan ada penetapan, Mas, mungkin ada nanti ada kegiatan terkait ini pengumuman.
Ya, kegiatan biasa di Balai Kota. Ya.
Hampir semua provinsi masuk ya.
Ya nggak apa-apa, yang penting berjalan dengan tertib.
Saya minta waktu 1 jam nanti balik lagi ke balai kota.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.